Nah, gitu Ibu. Halo. Maaf lahir.
Ibu sama siapa aja, Ibu?
Baik. Baik, maaf lahir batin. Maaf lahir batin, Pak.
Saya juga menyampaikan salam.
Hormat, jadi beliau juga menyampaikan salam hormat.
Sebaliknya Pak Jokowi juga menyampaikan salam.
Saya Agin Fridianto, saksikan.
Terus program-program Kompas TV melalui siaran digital.